Meskipun saya hanya menggantikan dokter yang kemarin menangani Bu Sarah, jawaban saya tetap.
Sama. Saya tidak bisa memberikan hasil itu karena itu rahasia pasien. Tapi dok, saya kan
Anaknya. Saya perlu tahu kondisi mama saya seperti apa. Saya harus paham. Jadi ketika.
Nanti mama saya sudah balik, saya bisa ngambil keputusan untuk apa yang harus.
Saya lakuin ke mama saya, treatment apa yang harus mama saya jalanin, kan untuk kebaikan dia dong.
Pa, are you okay? Kiki, Pa, Papa.
Ya Allah, Bu Sarah.
Ada apa ini, Bu? Bu Sarah pingsan, bantu bawa ke puskesmas.
Ayang Kiki lari-lari begitu? Ayang Kiki kangen sama Uya. Ai, masih cepet-cepet kayak gitu. Tolongin, Om Surya sakit di dalam. Tolongin Mbak Andin buat bawa Om Surya ke dalam kamar. Cepetan. Ayo, ayo, Ayang Kiki. Ya, belum tunggu sini. Iya, Mbak. Allah, Pak Surya.
Tadi saya setuju ya sama rencana kalian ya.
Ya pokoknya koordinasi apa pun sama Randy.
Baik, Pak.
Tapi ingat, semuanya harus hati-hati.
Saya nggak mau gegabah.
Kalau memang ada yang nggak bisa dilakukan, langsung kabarin saya.
sebentar saya nge tiepkan dulu ya
Sakit? Terus? Terus sekarang di mana?
Ini apa? Aku udah minta Uya sama Baim untuk ke sini untuk anterin papa nanti ke kamar tamu.
Aku juga udah panggil dokter juga.
Jangan panik ya.
Kalau kamu panik, semuanya panik nanti.
Ya, kamu jangan ngebut-ngebut ya.
Saya pulang dulu ya.
mertua saya sakit sekarang ya
ah baik pak
Oh, baik, Pak.

Ya.
Aku udah nelfon Mas Al, Mas Al langsung ke sini. Mama juga udah telepon dokter.
Abis ini kita langsung ke kamarnya.
Nanti dibantuin sama Uya sama.
Ya Allah, Ma.
Andai mama bisa lihat kondisi papa sekarang.
Papa sekarang ikutan drop karena mengkhawatirkan mama.
Papa, aku, Elsa semuanya menunggu mama dan khawatir sama mama.
Mana sini?
Eh.
Minta tolong dok.
Ayo, Pak. Ayo sini.
Papa seperti ini pasti karena terlalu memikirkan mama.
Saya tahu sekali rasanya gimana perasaan saat sendiri tanpa istri.
Terlebih lagi kondisi mama sekarang kan sangat mengkhawatirkan untuk dibiarkan sendiri.
Sejauh ini walaupun kamu baru beberapa hari kerja.
Apa nyaman atau mungkin merasa ada yang hilang karena seseorang lagi ditugaskan keluar kota?
So far sih baik baik aja.
Jadi nggak ada yang spesial lah.
Tapi memang Elsa baik sih, kemarin sempet bantuin saya beberapa hal lah.
Ya sih kalau menurut aku, sorry ya, sebagai orang luar.
Tapi kayak aku lumayan sudah lama juga bersahabat dengan Elsa.
Actually maybe pada dasarnya setiap manusia itu baik.
Mungkin Elsa dianugerahi Tuhan dengan cara pikir dan cara pandang yang berbeda.
Yang kadang mungkin menurut dia itu baik.
Padahal nyatanya lebih sering tidak.
Dan mungkin juga jalan pikiran kamu dan Elsa sedikit berbeda.
Ya, pokoknya intinya aku harap kalian bisa damai-damai terus.
Jangan saling membenci.
Semuanya lancar kok.
Kamu pasti mikir ya.
Ya karena sejujurnya aja.
Aku emang dari semalam lagi mikirin dia sih.

Apa ada sesuatu yang terjadi?
Jadi sebelum aku mau tugasin Elsa keluar kota, Elsa udah bilang sama aku bahwa kondisi mamanya lagi kurang enak badan.
Tapi karena emang gak ada orang lain yang bisa aku tugasin keluar kota, hanya Elsa.
Jadi terpaksa aku harus berangkatin dia.
Dan ternyata ketakutan dia itu benar.
Maksudnya ketakutan dia itu benar?
Aku nggak tahu ngomong ini benar atau salah ya, Nok, sama kamu.
Cuman aku percaya sama kamu, kamu bisa keep ini.
Tante Sarah dalam kondisi lagi sakit, beliau pergi dari rumah.
Aku sampai sekarang nggak tahu alasannya, aku tahu baru itu aja.
Dan sumpah ini bukan suatu hal yang mengenakan sih untuk kasih tahu Elsa.
Dan semuanya juga minta aku untuk keep jangan kasih tahu Elsa.
Jadi aku minta tolong sama kamu juga jangan kasih tau Elsa ya.
Aku.
Pak Riza udah dapet perintah belum dari Pak Bos sama Andin buat nyariin Tante Sarah?
Beliau menyuruh tim saya untuk mencari Bu Sarah.
Dan saya diperintahkan untuk menjaga Bu Andin dan.
Jaga Andin dari Abimana?
Saya juga belum tahu, Mir. Saya belum dapat update dari tim saya.
Iya juga sih.
Namanya perintah mah tinggal jalanin aja ya.
Saya juga udah minta tolong sama teman-teman saya kok di jalanan.
Buat nyariin Tante Sarah.
Sampai ke pelosok-pelosok dah.
Mana ya?
Tante Sarah.
Pulang.
iya itu dia
Ayo, udah pulang aja nih. Gimana tadi sekolahnya?
Duluan naik mobil ya sama Pak Riza ya.
Terus mau terima telepon dulu bentar.
Mir, ini gue masih nyari-nyari nih.
Tapi belum ada tanda-tanda nih.
Cari terus ya pokoknya ya.
Fotonya udah gua share kok ke semua teman-teman yang lain.
Iya, pokoknya lo pada semuanya harus cari sampai ketemu, sampai dapet orangnya.
Iya, Mir, tenang aja.
Ini masih gua.
Usahain terus.
Ntar gue kabarin lagi ya, Mir.
Tadi teman-teman saya ngabarin, katanya mereka udah cari-cari tapi.
Belum ada hasil juga dari pencariannya.
Pencarian apa, Sus?
Jadi tadi Cus telepon sama temen-temen Cus.
Terus lagi nyari barang, itu barang susah banget didapat.
Jadi mereka katanya nggak dapat barangnya terus kehabisan gitu.
Kalau bohong nanti masuk api neraka.
Soalnya aku sebel.
Kalau ada apa-apa gak suka dikasih tahu.
Malah taunya dari orang lain.
Gemoy, gemoy, pinter banget sih.
Tapi kan gue kagak tahu boleh apa kagak diceritain ke Rena.
Yang ada nanti gue disalahin lagi.
Ya udah yuk, sekarang kita pulang aja.
Seperti yang Ibu tahu, di puskesmas ini apa-apa semua terbatas.
Bahkan fasilitas dan obat-obatannya juga sama, Bu.
Sedangkan penyakit ibu ini cukup serius.
Saya khawatir ibu ini tidak bisa kita obatin di sini.
Terus saya harus bagaimana, Dok?
Sebaiknya ibu ini dibawa ke rumah sakit terbesar di Jakarta.
Kita kasih kesempatan dokter untuk meriksa papa.
Pak Surya, Pak Surya.
Papa tiduran aja.
Waalaikumsalam.
Sejak awal kondisi jantung Pak Surya sudah bermasalah.
Saat ini secara klinis masih diambang aman.
Jadi yang harus dilakukan oleh Pak Surya sekarang adalah berusaha tenang, tidak panik.
Karena itu bisa berpengaruh pada kondisi fisiknya.
Jadi intinya Pak Surya harus banyak istirahat dulu.
Terus gimana? Apa perlu harus dibawa ke rumah sakit apa tidak?
Saya akan kasih resep.
Nanti resep itu bisa ditebus di apotek terdekat.
Atau di rumah sakit.
Ya, makasih, Dok.
Ini beneran gak perlu dibawa ke rumah sakit ya?
Nanti melihat perkembangannya dulu, Pak.
Setelah minum obat.
Ini resepnya, Bu.
Terima kasih banyak, dok.
Bisa segera ditebus karena supaya bisa minum hari ini juga.
Makasih ya.
Baik, kalau gitu saya permisi dulu.
Oke, thank you, dokter.
Makasih, Dok.
Makasih.
Udah tidur aja Pak Surya.
Kasih ya Al, Andin.
Maaf saya merepotkan kalian semua.
Nggak merepotkan sama sekali kok, Pak.
Gak ngerepotin kok, Pak.
Jangan banyak pikiran dulu ya.
Lebih banyak istirahat.
Saya janji saya akan cari mama.
Aku sebagai anak papa.
Akan berusaha untuk ngasih yang terbaik.
Apalagi buat kesehatan papa.
Dan terutama juga mama.
Bener apa kata Mas Al.
Papa juga harus sehat.
Kan kita mau cari mama sampai ketemu.
Namanya keluarga kan harus saling membantu.
Pak Surya jangan khawatir.
Bu Sarah pasti ditemukan.
Pa, kenapa tiduran?

ya sudah ya
nanti saya kemari ya
kau tinggal pak ya
papa tunggu sebentar ya
Terus juga bareng dia. Ya. Pegang apa ya, sayang ya. Opa, tunggu sebentar ya.

Tadi aku.
Di sekolahan kerja bakti.
Terus aku lebih banyak deh ambilin sampahnya.
Terus aku dikasih hadiah sama bu guru.
Hebat, berarti Rena pinter dong.
Ini Mas ada kerja bakti dari sekolahnya dan dia dapat hadiah.
Berarti, aduh, bu asem nih sebelum nemenin opa biasanya harus ngapain?
Mandi dulu ya. Abis itu langsung temenin opa ya mandi yang bersih dan wangi biar opa seneng.
Mau papa temenin mandi gak?
Apa mandi sendiri?
Kamu udah chat Michi belum soal hasil tes darahnya mama?
Udah, saya udah chat Michi. Mama kan juga udah chat Michi, cuman nggak dibalas sama Michi.
Lagi pula kan tinggal di luar negeri itu nggak semudah di sini.
Ya, mungkin Naila.
Masih butuh adaptasi dengan teman-teman sekolahnya.
Dia kan udah mulai playgroup kan.
Mungkin dia sibuk.
Begitu lihat chat mama sama Al pasti dia akan langsung membalas.
Atau enggak ini aja.
Kamu cek ke rumah sakit tempat Bu Sarah check up.
Kemarin tuh karena ada urusan kantor yang urgent jadi.
Ke distract sayanya.
Tapi saya juga udah minta tolong sama Randy kok untuk cariin Mama Sarah.
Cuman memang belum ada laporan lagi dari Randy.
Gini deh.
Ini mumpung masih jam segini, saya pergi ke rumah sakit dulu ya.
Udah di sini aja jagain papa.
Tapi waktu itu aku yang nemenin mama, Mas.
Aku pengen tahu hasil.
Tes darahnya juga.
udah langsung pulang ya
Iya.
Iya, enggak apa-apa. Go ahead, go ahead. Ini. Sayang sama Iya, sama Oma dulu ya. Sama papanya cium dulu. Dadah, dadah, dadah. Iya, nah, nah, nah. Bye bye.
Terima kasih ya Pak Nino untuk makan siangnya.
And anytime kalau ada yang mau ditanyain bisa langsung tanyain ke saya atau.
Ke sekretaris Bapak.
Saya senang sekali dengan kinerjanya Pak Nino.
Saya pikir mungkin awalnya karena kita beda perusahaan.
Tapi nyatanya keren banget kerjanya.
Padahal kerjanya baru berapa hari, udah dikasih pujian.
Ya, karena saya selalu melihat.
Terima kasih ya, Pak Nino.
Saya yang terima kasih.
Ya, assalamualaikum, halo Di.
Bel, saya cuma mau ngasih tahu kalau.
Pak Surya itu lagi drop sekarang ini.
Saya nggak tahu pasti sih, Bel.
Tapi yang jelas sekarang ini.
Pak Surya lagi ada di rumahnya Pak Al.
Kalau gitu, aku akan segera ke sana.
Makasih ya, Di.
Aku akan kabarin kamu lagi.
Maaf, ada yang terjadi?
Sedikit masalah di keluarga.
Anterin? Ah, tidak perlu, Pak Nino. Terima kasih.
Kok tiba-tiba panik banget ya?
Apa ada yang bisa saya bantu, Pak?
Saya butuh bantuan kamu sekarang.
Untuk cari Mama Sarah ya. Tapi sebelum kita cari Mama Sarah.
Kamu ketemuan sama saya dulu.
Di rumah sakit tempat Mama Sarah medical.
Siap kemarin. Ini saya sama Andin udah menuju ke sana.
Ya. Baik, Pak.
Sekarang juga saya akan jalan.

Jadi gimana, Bu? Sebaiknya.
Ibu dirawat di rumah sakit saja.
Ya, memang dari sini.
Lumayan jauh sih.
Lagian obat saya juga masih.

Tapi kan sebaiknya ibu dirawat di sana, Bu.
Biar penyakit ibu itu terdeteksi.

Saya di sini aja, gak apa-apa.
Saya nggak tahu penyakit ibu apa.
Tapi dokter tadi bilang berbahaya.

alangkah baiknya diobati bu
Alangkah baiknya diobati, Bu, karena
Harapan untuk sembuh itu pasti ada, Bu.
harapan untuk sembuh itu pasti ada bu
Kita memang harus berikhtiar dan berdoa, Bu.
Kita nggak ada yang tahu.
Ibu diberi penyakit ini.
Supaya bisa menghargai hidup.
Dan memperjuangkan kalau ibu tuh harus bisa sehat.
Kita tetap berusaha dan berikhtiar.
kita tetap berusaha dan berikhtiar
Apa aku harus ke rumah sakit?

Coba jalani perawatan saja.
Atau aku harus pasrah seperti sekarang?
Ke rumah sakit ya, Bu.
Oma, kok sepi sih?
Sebelum Oma jawab pertanyaan kamu.
Oma juga mau nanya nih.
Kok kamu tinggalin opa?
Opa udah tidur.
Tidurnya kayak ada Askara.
Makanya aku keluar deh.
Pas keluar mama papa gak ada.
Iya sayang, mama sama papa kamu tuh lagi pergi sebentar.
Ya, lagi keluar sebentar.
Keluar ke mana, Oma?
Ada urusan penting yang harus dikerjakan mama sama papa kamu.
Udah tungguin aja nanti juga pulang.
Terus Oma mau nanya deh.
Di sekolah kamu tadi belajar apa?
Kamu belum cerita sama Oma.
Belajarnya sih seru, Oma.
Tapi aku ada PR.
Aku kerjainnya kayak yang waktu itu papa ajarin.
Oh gitu, eh dari mana ini?
Yaudah kalau gitu.
Yaudah kalau gitu ini ya.
Dibantuin sama Suster Mirna dulu ya.
Oma panggil dulu ya.
Eh, Askara panggilin Suster Mirna.
Itu apa namanya, kamu bantuin.
Rena kerjain PR dulu ya. Oh, iya.
Main sama om aja.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Alah, alah, oh, yaudah sana kerjain PR dulu.
Saya benar-benar kepikiran.
Pergi ke mana kira-kira Bu Sarah?
Keadaannya lagi sakit seperti ini.
Saya khawatir sekali dengan kondisinya sekarang.
Semoga Bu Sarah baik-baik saja dan senantiasa dalam lindungan Allah.
Ya, Pak Boim.
Pak Uya, Pak Boim, di dalam apa ada Om Surya?
Oh, ada, Mbak.
Tapi kondisi beliau lagi drop tuh.
Ya udah kalau gitu saya izin masuk dulu ya, Pak.
terima kasih ya
Apakah Bapak pernah ngelihat orang ini, Pak?
Ya, lihat Pak.
Oke, kalau gitu terima kasih, Pak.
Im, pasti ini semua pada bingung lihat Mas.
Jurang ngedrop begitu.
Ada kejadian apa lagi? Kenapa Pak Surya?
Jadi begini ceritanya, Pak.
Jadi Pak Surya abis.
Sama Bu Andin.
Dari mana begitu? Oh, nyari Bu Sarah. Eh.
Tiba-tiba begitu pulang ngedrop.
Bukan Pak Surya.
Nah, udah gitu ayang Kiki dah tuh.
Manggil Uya buat bantuin Pak Surya bawa ke kamar.
Tapi alhamdulillah, Pak.
Pak Surya tadi sudah ditangani dokter.
Ya, kita doakan aja ya.
Semoga Pak Surya cepat sembuh, oke?
Gimana? Udah ada kabar tentang Bu Sora?
Belum ada kabarnya, Bang.
Kita masih terus mencari, Bang.
Coba kalian tolong cek ke semua terminal.
Siapa tahu Bu Sarah pergi keluar kota.
Oke, siap, Bang.
Dan kalian juga cek register penerbangan.
Bu Sarah naik pesawat.
Aku dapat kabar dari.
Aku dapat kabar katanya Om Surya.
Sakit ya, Tante?
Iya, Pak Surya.
Tapi sekarang lagi tidur, tadi Rena yang kasih tahu saya.
Om Surya gimana, Tante?
Kenapa bisa ngedrop ya, Tante?
Jadi Pak Surya drop karena Bu Sarah belum ditemukan.
Jadi mungkin kebawa pikiran.
Sini sini coba sebentar.
bungkurnya disini lah mbak
Mbak.
Jadi tolong bawa Askara ke kamar.
Nanti kalau misalnya udah bikin Jessica minum.
Nah, saya mau bicara soalnya.
Ntar main lagi ya. Enggak kok. Olah.
Tante Jen.
mainannya dibawa gak
iya tante jess
Ini.
Udah penuh tangannya.
Dibawa nggak?
Sekarang ke kamar dulu.
Nanti jangan lupa di itu ya.
Biar gak mencelat.
Ya.
ya jadi gini

Kan Bu Sarah, kamu tahu Bu Sarah kan.
Terus Pak Surya tuh kayak kepikiran.
Habis mencari Bu Sarah.
Tiba-tiba kondisinya Pak Surya tuh drop.
Dadanya sakit kan kamu tahu.
Om kamu tuh punya history jantung.
Udah habis itu ya kami suruh Pak Surya untuk istirahat.
Kami sudah panggilkan dokter yang terbaik.
Dan sekarang lagi tidur.
Karena tadi sudah dikasih prescription.
Dikasih obat sama dokter ya.
Dengan pengobatan itu.
Membuat Pak Surya jadi lebih tenang.
Amin, makasih ya, Tante. Elsa.
Di luar kota, Tante Sarah hilang begini.
Sebenarnya saya juga prihatin.
Dengan kondisi yang ada sekarang ini.
Saya Bu Sarah juga kita nggak tahu.
Keberadaannya ada di mana.
Pasti membuat Pak Surya sangat sedih.
Dan juga.
jangan lupa juga
Di kondisi yang sekarang ini.
Tapi kamu gak usah khawatir.
pas ada sekarang ini tidur
Aku cuma dengar dari Adi.
Baru sampai di situ doang.
Aku langsung dari kantor.
Aku langsung ke sini.
Untuk nengokin Om Surya.
Ke kamarnya sebentar.
Boleh ya, Tante?
Aku mau lihat Om Surya.
Ntar kamu minum.
Dulu deh ya.
saya juga baru sampai bu
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Anda Ibu Sarah atau
Jadi saya mewakilkan mama saya untuk ngambil.
Atau surat kuasa dari beliau?
Kami nggak bawa semuanya.
Emang dari saya aja nggak bisa mewakilkannya?
Maaf kalau tidak ada identitas pasien atau surat kuasa.
Kami tidak bisa memberikan hasil medical check up-nya.
Kamu ceritain aja yang sebenarnya gimana.
Jadi gini, Sus, saya minta tolong banget.
Sebelumnya mama saya tuh sudah medical check up di sini.
Dan mama saya duluan yang sudah ngambil hasilnya.
Dan mungkin ketika dia ambil dia shock.
Dan akhirnya dia pergi.
Tanpa pamit sama keluarganya, termasuk sama saya.
Jadi makanya saya datang ke sini.
Saya datang ke rumah sakit ini.
Biar saya tahu apa masalahnya dari mama saya.
Tahu apa yang harus saya lakuin.
Oh, begitu ya Bu ceritanya.
Saya turut prihatin ya atas kejadian tersebut.
Maaf sekali lagi, saya tetap tidak bisa memberikan hasilnya.
Mas, aku pergi gitu aja sih, Mas.
Sebelum dapat hasilnya.
Ya, udah tenang dulu ya.
mas ya gak usah
dia cuman karyawan

Dia cuma.

SOP.
Kamu masih ingat?
Dokter yang meriksa mama siapa?
Kita datengin aja dokternya.
Tahu dokternya punya kebijakan tersendiri kan.
Mau memberitahukan masalah.
Oh, boleh, dokternya juga tahu.
Kok. Kan aku yang nganterin mama juga.
Ya udah, kita ke tempat dokternya.
kita ketemu dokternya
Meskipun saya hanya menggantikan dokter yang kemarin menangani Bu Sarah.
Jawaban saya tetap sama.
Saya tidak bisa memberikan hasil itu.
Karena itu rahasia pasien.
Saya perlu tahu kondisi mama saya seperti apa.
Saya harus paham.
Jadi ketika nanti mama saya sudah balik.
Treatment apa yang harus mama saya jalanin.
Kan untuk kebaikan dia dong.
Kami tetap tidak bisa membocorkan hasil tes itu.
Tapi dok, apa dokter nggak bisa kasih kesimpulan aja?
Hasil labnya seperti apa.
Saya khawatir ini bukan sesuatu yang dikehendaki pasien saat ini.
Setelah dia kembali bersama ibu.
Baru kami akan menjawab semua pertanyaan keluarga pasien.
Gak apa-apa dok, makasih banyak ya.
Gimana, Pak? Apa dokter memberikan hasil labnya soal besar?
Ya, dokternya nggak mau cerita apa-apa.
Saya tahu lah itu rahasia pasien pasti.
Ya intinya insya Allah kita ada jalan.
Ya, gak usah terlalu dipikirin.
Pak, kalau gitu sekarang juga saya akan coba untuk mencari Bu Sarah ya.
Kamu pulang sama Yogi ya.
Istirahat di rumah.
Papa butuh kamu di rumah.
Nanti saya kabarin kalau kamu sesuatu.
saya anterin saya ke parkiran dulu
Mersi.